Musim dengar timnas Korea Selatan kemarin aja latihan intensitas tinggi.
Dan coach melihat timnas Indonesia juga bekerja keras tadi.
Walaupun ada beberapa hal yang harus diperbaiki juga.
Memang semakin menjadi baik.
Jadi mohon dukungan yang penuh dan luar biasa kepada timnas U17.